Seorang yang diduga anggota DPR RI menonton video porno saat sidang berlangsung dengan ruangan seperti gedung parlemen sedang viral.
Sebuah video singkat menjadi viral. Video itu memperlihatkan seorang dari tampak belakang dinarasikan sebagai anggota DPR menonton video porno di handphone.
Saat si pria tersebut sedang memainkan HP-nya, terdengar suara seorang wanita yang sedang berbicara dalam ruangan, sedang membahas progres vaksinasi.
Sementara si pria tetap asik menonton video dari ponselnya.
Minggu malam, Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Indonesia Puan Maharani menyatakan akan menyelidiki terlebih dahulu siapa anggota DPR yang menonton video porno.